Iya, senam Zumba ternyata tak hanya menjadi konsumsi orang dewasa.
Di salah satu hotel di Surabaya, senam Zumba untuk anak-anak.
Sengaja dipopulerkan untuk merangsang anak-anak agar mampu bersosialisasi.
Bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Kabar gembira bagi orang tua dengan anak yang pendiam dan mengalami stres.
Untuk mengatasi stres dan sifat pendiam pada anak.
Olahraga senam Zumba Kids menjadi satu di antara terapi yang bisa dilakukan.
Dengan mengikuti kegiatan senam Zumba Kids ini.
Anak-anak terlihat ceria, riang dan gembira saat mengikuti setiap gerakan yang dilakukan oleh instruktur.
Dengan iringan alunan musik anak-anak yang tengah populer seperti Baby Shark.
Secara bersama-sama anak-anak bergerak, melompat, bergoyang, dan bertepuk tangan.
Nggak sih gerakannya? Enggak, gampang, cuma itu apa itu saya suruh. Capek nggak? Capek ya?
Zumba Kids ini diadakan bertujuan untuk merangsang agar anak-anak gemar berolahraga dan selalu tampil dengan ceria.
Khusus untuk anak-anak, senam zumba ini dilakukan dengan durasi
45 menit lamanya. Kita punya agenda untuk mengadakan kegiatan rutin bagi anak-anak.
Tapi tidak hanya Zumba, jadi ke depannya kita akan membuat memasak dan sebagainya.
Tapi kita akan melibatkan orang tua untuk berperan serta dalam kegiatan tersebut.
Senam Zumba Kids untuk anak ini memang memiliki banyak manfaat.
Selain untuk kesehatan jasmani, juga untuk kesehatan psikologi anak-anak.
Serta mengajarkan anak-anak untuk bersosialisasi dengan teman sebayanya.
Jadi pertama pasti mereka lebih sehat kan dengan Zumba, terus mereka bisa fun, mereka juga yang biasanya jadi pendiam.
Karena ikut influence-nya mereka yang senang-senang, lompat-lompat, jadi ikut riang, jadi gembira.
Jadi bantu juga untuk mudinya anak-anak yang kebangun, jadi mereka lebih ceria.
Kelas senam Zumba Kids ini sendiri merupakan program sebuah hotel berbintang di Jalan Progo, Surabaya.
Dengan biaya Rp65.000 setiap sesinya.